Bekas Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo tadi malam ditangkap oleh KPK, ia dan Sekjen Kementan dan Direktur Alat dan Mesin Kementerian Pertanian.
Diduga mengumpulkan uang dari bawahan untuk kepentingan pribadi sang menteri.
Sebenarnya modusnya bagaimana dan cara pengumpulannya seperti apa?
Jadi ini gambarannya ya, jadi untuk Anda.
Jadi Sekjen Kasdi dan Direktur Hatta diduga diperintahkan oleh Syahrul Yasin Limpo, diperintahkan langsung oleh Menteri.
Untuk mengumpulkan uang dari eselon 1 dan eselon 2 dan juga ASN dengan besaran ini jumlahnya.
Anda lihat 4.000 dolar sampai 10.000 dolar dari sumber uangnya dari realisasi anggaran Kementan yang digelembungkan.
Dan juga ada sumber lain dari fee yang diberikan para vendor proyek.
Jadi luar biasa ya. Jadi sudah ada pengumpulan.
Uang, anggarannya digelembungkan, dan terima juga gratifikasi dari vendor proyek.
Ini dilakukan setiap bulan, oke, setiap bulan, diduga setiap bulan sejak tahun 2019.
Tujuannya apa? Untuk biaya hidup pribadi Pak Menteri dan keluarga intinya.
Yang pertama untuk cicilan mobil dan juga untuk membayar kartu kredit.
Pertanyaannya, jika nyaman bertahun-tahun menjalankan pola ini,
Apakah ini
Sudah jadi sesuatu atau pola yang sudah biasa terjadi.